Sebuah rumah di Kota Pasuruan, Jawa Timur hancur akibat ledakan diduga bom ikan yang menewaskan satu orang.
Suara ledakan terdengar hingga radius 5 km.
Ledakan yang terjadi Jumat tengah malam di Kelurahan Ngemplak, Panggung Rejo, Pasuruan ini membuat panik warga.
Saat itu, mayoritas warga sudah terlelap sehingga warga kaget karena ledakan tersebut terdengar hingga radius 5 km.
ledakan tersebut satu rumah warga milik mak cung juga ikut rusak
Polisi masih menyelidiki ledakan yang terjadi di permukiman padat tersebut.
Jadi untuk korban masih belum bisa ditentukan berapa.
Akan ditentukan setelah olah TKP dari Jibom dan dari Bidlabfor.